Komite Olimpiade Jepang memulangkan empat pemain bola basket putra mereka yang berlaga di Asian Games 2018.
Karena kedapatan menginap di sebuah hotel di Jakarta dengan sejumlah wanita pada Senin pagi.
Kepala delegasi Jepang Yusuhiro Yamashita mengatakan keempat pemain yakni Takuya Hashimoto, Keita Imamura, Yuya Nagayoshi, dan Takuma Sato.
Kedapatan meninggalkan Wisma Atlet usai melakoni laga kontra Qatar pada Kamis 16 Agustus yang lalu.
Keempat pemain ini mengaku keluar untuk makan di sebuah restoran.
Selanjutnya, keempat atlet ini bertemu dengan seorang pemandu wisata untuk menunjukkan bar agar dapat bertemu dengan sejumlah wanita dan bermalam di sebuah hotel di pusat kota Jakarta.